Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Juno. Siap.
Seperti apa Pak Ujang melihat proses ini dan juga tidak adanya proses Sirekap yang selama ini kita nantikan sebagai proses transparansi penghitungan suara?
Nah, ketika Sirekapnya bermasalah, error, tidak bisa dipertanggungjawabkan, di take down ya, ini kan menjadi pertanyaan bagi masyarakat.
Ya walaupun tadi sebagai alat bantu, sebagai unsur penunjang.

Perhitungan resmi dari KPU karena dalam undang-undang apa namanya yang namanya hasil resmi KPU adalah hasil hitung manual berjenjang dari kecamatan hingga nasional.
Oleh karena itu mestinya ketika sistemnya belum siap gitu ya, jangan digunakan karena ini menjadi problem dan akan menjadi persoalan dan itu akan tadi muncul gugatan-gugatan yang menurut saya terkait dengan persoalan Sirekap tersebut.
Kpu harus menjelaskan kepada publik bahwa gitu ya, hitungan yang sah, yang resmi dari KPU adalah hitungan yang berjenjang.
Nah, sebenarnya kan ada tiga backup ya unsur pengawas yang bisa kita lihat.
Quick count ini bagaimanapun kalau menurut hemat saya sebagai unsur sebagai penunjang agar rakyat punya referensi terkait dengan hasil pemilu.
Yang kedua itu adalah soal yang dimiliki.
Sirekap sebenarnya ini menjadi juga referensi yang harusnya sistemnya berjalan dengan baik.
Lalu juga ada perhitungan yang dilakukan oleh KPU yang sekarang berjalan kan hitungannya.
Dan itu dilihat sebagai bagian unsur utama ya yang dimiliki oleh KPU.
Tapi apa pun itu ketika sirekapnya itu tidak bagus.
Bagus, tidak jalan, error, maka ini menimbulkan persoalan.
Karena banyak teman teman yang menjadi caleg gitu.
Itu kebingungan ketika harus mendapatkan informasi yang akurat dari KPU begitu.
Oke, dan untuk saat ini proses yang tadi Anda sampaikan juga perlu adanya audit.
Seperti apa sebenarnya proses audit yang juga yang Anda sampaikan terkait dengan proses Sirekap ini?
Atau setiap unsur kegiatan yang dibiayai oleh negara yang mesti diaudit.
Ya mesti kalau saya sih melihatnya audit forensik.
Agar bisa kelihatan di mana sebenarnya celah-celah, kekurangan, kekeliruan atau bolong-bolong.
Ataupun ketidakcocokannya data data yang ada di Sirekap itu.
Sehingga bisa diketahui apa kesalahannya dan bisa ada solusinya ke depan.
Jangan sampai nanti ini tidak ada audit lalu seolah olah tidak ada kesalahan.
Karena bagaimanapun kita harus berbenah.
Tadi walaupun Sirekap itu unsur penunjang, tapi ketika bermasalah, ketika error.
Publik akhirnya bertanya tanya terkait dengan persoalan Sirekap yang dibiayai oleh anggaran negara.
Jadi sudah pasti kalau itu anggaran negara, menggunakan anggaran negara maka harus diaudit.
Tentu ada ahli digital forensik ya yang paham terkait persoalan audit itu.
Karena begini, kita juga ingin menjaga marwah dari teman teman.
Komisioner KPU agar mereka yang sudah kerja keras, yang sudah mati matian, yang habis habisan menyediakan pemilu.
Hanya karena Sirekap gitu salah satunya menjadi tercoreng.
Kan tentu tidak ingin. Oleh karena itu agar bisa dipertanggungjawabkan ke publik.
Maka ya tadi Sirekap itu perlu diaudit untuk ada transparansi dan untuk menjaga marwah dari teman-teman komisioner KPU itu.
Saat ini kami juga masih bersama dengan Ketua KPU RI, Mas Arief Budiman, dan juga Mbak Titi Anggraini dari
Perludem. Namun kita terlebih dahulu ke Mas Arief.
Mas Arief, ini tentu kita mengetahui bahwa Sirekap ini sangat penting.
Bahwa ini merupakan transparansi publik dan juga akuntabilitas bagi KPU untuk menjaga marwahnya.
Lalu seperti apa sebenarnya nanti misalnya Sirekap ini kita ketahui telah dihilangkan dan juga ini kita mengetahui proses yang banyak kendala di KPU.
Lalu bagaimana audit ataupun ada sistem di mana peraturan KPU ini juga yang dikeluarkan sendiri oleh KPU?
Apakah juga ada nanti istilahnya edit?
Audit dan juga etik terkait dengan KPK. Ya, saya
Saya ceritakan kenapa itu disebut Sirekap dulu ya.
Dan 2019 kami menyebutnya situng.
Itu jelas tuh, penekanannya adalah hasil penghitungan.
Hasil penghitungan dalam pemilu itu adanya di level TPS.
Maka ditampilkanlah ya di 2014 hasil penghitungan dari setiap TPS.
Wah, itu tidak cukup kalau hanya hasil penghitungannya kita tampilkan.
Dan kita harus mudahkan mereka untuk tahu hasil rekapitulasinya.
Maka kami meng input data itu.
Jadi foto-foto Sirekap, foto-foto hasil penghitungan itu angka-angkanya kami input.
Ya. Setelah diinput.
Hasil rekapitulasinya ditampilkan dan publik bisa melihat itu. Fotonya.
Ternyata kalau yang input manusia itu punya potensi ada kesalahan input.
Tapi catatan kami ya waktu itu ya hanya sekitar 369 terjadi kesalahan input.
Dan itu dilakukan perbaikan.
Maka di 2020 saya lihat, wah.
Kalau begitu kita harus mengurangi peran manusia secara langsung dalam proses ini.
Nah, digantilah tidak lagi situng menjadi Sirekap.
Jadi ketika tampil itu sudah hasil rekapitulasi.
Nah, bagaimana cara bekerjanya? Memfoto.
Jadi formulir C hasil itu dulu namanya C1 plano.
Sekarang disebut C hasil ya.
Difoto, dikirim ke pusat data kita.
Lalu dia akan merekap secara elektronik.
Karena foto formulir itu mampu membaca angka-angka yang ada di dalam formulir itu.
Nah, maka terekap secara elektronik.
Jadi Pilkada 2020 namanya sudah Sirekap. Sirekap.
Kendala kita di 2020 adalah keterlambatan.
Nah, 2024 kami langsung berpikir, wah itu sesuai dengan roadmap kita.
Termasuk saya minta kepada teman-teman di Sekretariat Jenderal.
Roadmap penggunaan IT kita harus sudah selesai di 2025.
Supaya 2024 sudah langsung running.
Bahkan waktu itu saya minta untuk hal-hal yang sudah ada.
Itu diselesaikan atau disempurnakan di 2025.
Nah, mestinya berdasarkan pengalaman situng.

Karena sistem informasi rekapitulasi.
Jadi targetnya memang menampilkan hasil rekapitulasi gitu loh.
Nah, sekarang kita lihat di aplikasi yang ditampilkan.
Bisa langsung melihat berapa jumlah TPS yang sudah selesai diupload.
Sudah selesai prosesnya, kemudian di-upload.
Hari ini kita nggak bisa tahu.
Berapa sih jumlah TPS yang sudah selesai?
Kalau mau tahu itu, kita harus melihat.
Cuma rekapitulasinya tidak ditampilkan.
Jadi kita harus ngecek sendiri misalnya hasil penghitungan.
Kita harus ngecek sendiri TPS di masing-masing tempat itu.
Ya kita harus buka Provinsi DKI.
Kota Jakarta Pusat misalnya.
Masyarakat membuka
Nah, kalau kita buka rekapitulasi.
Rekapitulasi di tiap kecamatan.
Tapi tetap saja kalau kita ingin tahu hasil kota.
Beda ketika kemarin ditampilkan dalam bentuk diagram. Tabulasi, ya.
Nah, ini memang kita harus buka satu persatu.
Tidak memudahkan gitu ya.
Ini bisa melayani dengan mudah dan cepat.
Lalu apa sesungguhnya fungsi Sirekap?
Yang selanjutnya disebut Sirekap.
Adalah perangkat aplikasi berbasis teknologi informasi.
Satu, publikasi hasil penghitungan suara.
Proses rekapitulasi hasil penghitungan suara.
Itu alat bantu pelaksanaan rekapitulasi.
Di tiap jenjang rekapitulasi itu.
Alat ini digunakan untuk membantu.
Kalau memang ini digunakan untuk membantu.
Mestinya tidak perlu ada yang di.
Tidak ditampilkan sebagian misalnya gitu.
Yang apa, pemilih susah-susah datang ke TPS.
Mudahkan saja mereka untuk tahu itu.
Bahwa ini ada unsur tadi dari Perkap sendiri.
Perkap KPU sendiri adanya unsur publikasi.
Dan melihat data secara.
Pelanggar kode etik penyelenggara pemilu.
Pada sumpah janji jabatan.
Dan prinsip-prinsip di dalam penyelenggaraan pemilu.
Nah, dia dibagi menjadi dua kelompok.
Profesionalitas itu ada berkepastian hukum.
Nah, kalau kita kembali kepada proses.
Adalah tidak dengan lari dari masalah.
Jadi ketika publik menemukan anomali.
Respon yang profesional dan akuntabel itu adalah.
Cari tahu kenapa ada anomali.
Kapasitas saya bukan kapasitas struktur partai.
Yang bisa punya personel.
Lalu melakukan rekap dari C hasil yang diunggah.
Walaupun ada beberapa kelompok masyarakat sipil.
Misalnya Jaga Suara 2024 dan seterusnya.
Justru data yang otentik dari KPU.
Untuk kemudian mendapatkan informasi yang kredibel.
Betul dia menjadi kontroversi.
Kalau kita menganggap Sirekap ini.
Krusial sebagai sarana yang secara gradual.
Akan membuat peralihan dari manual.
Menjadi digitalisasi rekapitulasi suara gitu ya.
Nah, kalau ketika ada gonjang-ganjing Sirekap.
Yang saya harapkan dari respon KPU itu.
Itu membetulkan yang anomali tadi.
Dan ada support system untuk memperbaiki itu.
Nah, kesalahan membaca itu di fase awal itu kan.
Walaupun kalau di aplikasi Jaga Suara 2024-nya Pak Arief.
Itu lebih bisa disiasati gitu ya.
Agak tidak tren kesalahan baca OCR tuh.
Karena memindahkan suara tidak sah ke suara partai gitu ya.
Karena kita asumsinya mengarah pada sebuah proses yang
Dugaan adanya kecurangan ya.
Spekulasinya malah makin liar gitu.
Jadi itu yang sebenarnya menurut saya.
Ada aspek ketidakprofesionalan di sana.
Itu kan menjadi bagian dari pelanggaran terhadap etika.
Dan Sirekap ini penting.
Sirekap ini dia menjadi bagian dari roadmap tadi.
Yang secara faktual memang dibutuhkan oleh pemilu kita.
Mau sampai kapan sih kita rekap manual seperti sekarang?
Dan mestinya 2024 ini.
Kita kualitas teknologinya tuh naik kelas gitu ya.
2014, 2019 dengan situng.
Komitmen dan kapasitas dari penyelenggara yang problematik gitu.
Saya bisa gunakan Sirekap sebagai alat kontrol.
Untuk melihat kinerja teman-teman saya yang di bawah.
Mulai dari TPS, PPK, kabupaten kota sampai provinsi.
Mana daerah yang upload Sirekapnya?
Upload formulirnya ke dalam Sirekap.
Itu dari 105 kecamatan baru terupload 12.
Dari 252 kecamatan itu belum ada satupun yang diupload di Sirekap.
Dulu saya kalau yang terakhir lah.
Begitu saya lihat ada daerah yang uploadnya lambat.
Oh, ternyata dokumennya masih bertumpuk.
Kalau sampai terjadi perubahan.
Kemudian saksi terima salinan berita acara.
Dia tinggal cek aja ke Sirekap.
Loh, salinan berita acaramu kok beda dengan yang diupload?
Wah, ini suaranya tipis-tipis ini.
Biasanya kalau tipis-tipis potensi konfliknya tinggi.
Bagi pelaku usaha misalnya.
Yang ini kalau lihat visi misinya.
Itu dibutuhkan untuk masukan kita dalam membuat kebijakan cepat.
Nah, tapi kalau informasinya tidak akurat.
Tentu itu akan menjadi problem bagi kita semua.
Atau ditutup di tengah kontroversi ya.
Tapi tadi ada kendala terkait dengan pembacaan atau scan atau OCR tadi.
Dan apakah sampai saat ini tidak bisa diperbaiki gitu?
Ya harusnya bisa diperbaiki.
UMR 5 tahun lalu dan sekarang.
Kalau kita 5 tahun lalu punya kamera.
Pasti sekarang sudah 3-4 kali lipat.
Sehingga jauh lebih apa?
Harusnya ada perbaikan dan juga adanya proses yang lebih cepat.
Klaimnya kan kesalahan OCR OMR itu.
Karena kualitas kamera petugas yang kurang baik.
Nah, itu kan ada petugas di atasnya yang mestinya bisa cepat melakukan koreksi.
Itu secara tim kerja harusnya bisa diatasi gitu.
Baik, kita masih akan membahas terkait dengan proses Sirekap.
Dan juga proses penghitungan suara tingkat terakhir.
Terutama pengumuman resmi dari KPU terkait dengan hasil pemilu 2024.